Kami dituduh menggunakan cara-cara yang curang.
Dengan menggunakan bansos maupun aparat penegak hukum.
Kami memahami bahwa tuduhan yang sangat kejam.
Yang ditujukan kepada pasangan Prabowo Gibran.
Di mana kami dituduh menggunakan cara-cara yang curang.
Dengan menggunakan bansos maupun aparat penegak hukum.
Kita sadari bersama bahwa itu adalah tuduhan yang tidak mendasar.
Dan kami dapat memahami bahwa pendukung Prabowo Gibran.
Yang cukup menyentuh hati.
Terhadap tuduhan-tuduhan tersebut.
Namun kami meminta kepada pendukung.
Para pemilih yang sudah menggunakan hak pilihnya.
Dapat diprovokasi oleh siapa pun.
Apalagi pihak-pihak yang menginginkan.
Terjadi sesuatu yang menimbulkan suasana yang tidak sejuk.
Dan suasana yang tidak tentram.